Kok Bapak bisa nggak tahu kalau di dalam bak itu ada pakunya?
Memangnya Bapak nggak periksa dulu? Mana Bapak ngerti, Bu. Bapak juga nggak paham.
Kenapa di emberan paku? Bapak nggak ngeliat. Sabar aja ya, Pak. Ini pasti cobaan dari Allah.
Subhanahu wa Ta'ala kepada hambanya.
Kau yang Maha Penyayang.
Dan Maha Pengasih terhadap hambamu ini.
Berikanlah hambamu ini kekuatan.
Dalam menghadapi cobaan.
Yang Kau berikan, ya Allah.
Kepada siapa lagi hamba memohon?
Ringankanlah beban hambamu ini, ya Allah.
Jauhilah dari segala kesulitan, ya Allah.
Berikanlah kesabaran kepada keluarga kami, ya Allah.
Dalam menghadapi ujian yang Kau berikan.
Berat memang buat hambamu ini, ya Allah.
Kuatkanlah hambamu ini.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Allahu Akbar.
Oke, sebarin semuanya aja.
Udah habis. Udah semua.
Biar peluang kita dapetin mangsa lebih banyak. Oh.
Emang otak bos jenius, ya nggak?
Dengan begini, si Soleh bisa bangkrut, Bos. Bisa Bangkrut, gulung tikar. Udah nggak ada usaha lagi. Ada orang kan? Ada. Mantap. Itu sebelah situ dong ah. Masa gua juga sih? Nyorot lagi ah. Selamat malam.
Ongkosnya. Ngapain malam-malam?
Ah, lu leh, kayak ngagetin orang segala.
Maaf, lewat sini ngeliat kios, takut ada yang lupa dikunci.
Masya Allah, ini paku buat apa?
Kan bisa membahayakan orang.
Udah leh, lu nggak usah ikut campur ya.
Sampai mulut lu berkoar, muka lu gua siram pakai raki.
Ya bukan begitu.
Udah, jangan banyak ngomong.
Pokoknya yang tahu cuma lu, ya kan?
Kalau sampai orang yang tahu, awas.